Saya memohon kepada Yang Mulia untuk berbelas kasih kepada saya dan anak-anak.
Kami yang selama berbulan-bulan menghadapi berita-berita yang kurang baik terhadap kedua.
Orang tuanya. Dan anak-anak kami tidak tahu harus bersandar di mana karena kedua orang.
Tuanya tidak bisa mendampingi dan menguatkan di rumah. Yang mulia Majelis Hakim, izinkan.
Saya untuk kembali ke pelukan anak-anak kami.
Mungkin saya pernah gagal dalam hidup, tapi saya tidak mau gagal menjadi
Bagi keempat anak-anak kami. Izinkanlah saya diberikan kesempatan untuk bertanggung jawab.
Terhadap kehidupan masa depan anak-anak saya. Yang mulia, peristiwa ini membuat luka yang
Sangat dalam bagi kami sekeluarga, terutama bagi anak-anak kami. Karena kami selama ini hidup bahagia.
Harmonis dan saling mengasihi. Tidak ada permasalahan dalam rumah tangga kami. Kami saling mencintai.
Kesempatan berdinas Pak Ferdy Sambo.
Selalu membawa anak-anak untuk melihat secara langsung tugas papahnya sebagai seorang polisi aparat negara.
Dengan bangga melihat papahnya selalu memberikan yang terbaik dalam bertugas.
Untuk itu, bukanlah hal yang mudah untuk menjelaskan kepada anak-anak atas peristiwa yang kami alami sekarang ini.
Terlebih, saya tidak bisa mendampingi selama proses pengadilan berlangsung.
Dan juga banyak sekali fitnah yang dialamatkan kepada kami berdua sebagai orang tua mereka.
Yang mulia Majelis Hakim, hari ini di saat pembelaan.
Saya ingin menyampaikan permintaan maaf dan harapan tulus saya kepada orang tua almarhum Brigadir Yosua.
Bapak dan Ibu Samuel Hutabarat.
Saya turut berduka, memohon maaf dan berdoa.
Semoga seluruh keluarga dikuatkan dan diberkati.
Dek Richard dan keluarga.
Mohon maaf karena harus melalui semua ini.
Dek Riki dan Om Kuat beserta keluarga.
Saya mohon maaf dan saya mendoakan semoga Tuhan memberikan kekuatan untuk keluarga Dek Ricky dan Om Kuat.
Kepada seluruh personel Polri yang terdampak dari peristiwa ini.
Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa menyertai.
Saya juga meminta maaf kepada Bapak Presiden Republik Indonesia.
Bapak dan Ibu Kapolri.
Serta masyarakat yang terdampak dan menguras perhatian selama proses hukum saya berlangsung.
Terkhusus untuk anak-anakku sayang.
Mama minta maaf karena kalian harus melalui semua ini.
Cinta dan perhatian kalian adalah semangat hidup paling berharga bagi Papa dan Mama.
Menjadi kekuatan kami untuk mencari dan memperjuangkan keadilan.
Doakan Papa dan Mama.
Semoga bisa segera kembali ke rumah menemui kalian.
Dan kembali menjadi orang tua yang baik bagi kalian semua.